CNN Indonesia Breaking News. Halo, selamat siang. Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama.
zoom selamat siang pak seri apa kabar pak seri selamat sehat
Tarumanegara Heri Firmansyah melalui sambungan Zoom. Selamat siang, Mas Heri. Apa kabar, Mas Heri? Salam sehat. Alhamdulillah. Ya.
Berkaca dari sidang yang sudah digelar tadi dari Mario Dandi, respon Anda seperti apa dakwaan yang dibacakan hari ini?
Ya, tentu jaksa penuntut umum masih pada keyakinannya ya bahwa Mario Dandy adalah pelaku aktor dan juga aktor intelektual dalam perkara ini ya.
Tadi ada sempat.
Mungkin kita nggak mendengarkan secara sempurna karena ada hal yang memang secara hukum memang tidak bisa disiarkan secara luas gitu ya.
Tapi pada hakikatnya ini tidak jauh dari apa yang disampaikan dari proses penyidikan ya.
Bahwa ada ketentuan di pasal 355 KUHP dikedepankan, ada 353 KUHP dan juga Undang-Undang Perlindungan Anak terkait dengan pasal 76C.
Memang dalam hal ini bicara dakwaan adalah.
Bicara pada konteks apa yang dilakukan oleh si terduga.
Atau dalam konteks ini adalah sekarang terdakwa ya, melakukan tindak pidana tadi.
Dibicarakan lebih banyak ke tempus delikti, tempat kejadian perkaranya.
Kemudian juga bicara tentang lokus delikti atau waktu dan tempat tindak pidana itu dilakukan tadi ya.
Jadi tidak ada perubahan yang saya rasa signifikan dan semuanya tentu.
Dalam hal untuk membuktikan bahwa Mario Dandy sebagai pelaku dalam tindakan penganiayaan yang kalau kita bicara tiga.
55, maka penganiayaan berat berencana ya terhadap David Ozora.
Baik, artinya dari konstruksi hukum sudah memenuhi dari pasal 355.

Nampaknya sehingga berlama-lama untuk menuju sidang perdana pada hari ini.
Anda melihat ke belakang seperti apa?
Sehingga ini membuat terlalu lama publik menunggu sidang ini.
Ya, kalau kita menilai dari hal tersebut tidak segera dilimpahkannya ke pengadilan.
Saya rasa banyak yang sepakat dengan pendapat itu ya.
Bahwa rasa rasanya agak makan waktu yang cukup lama untuk perkara yang sebenarnya secara bukti bukti sudah tersaji dengan sangat baik begitu.
Di mana ada video penganiayaan dari Mario Dandi yang kemudian sudah diperoleh oleh penyidik.
Ada keterangan saksi yang bahkan saksi yang juga dianggap bersama sama melakukan tindak pidana dan sudah diputus bersalah.
Dengan menggunakan pasal 355 KUHP itu kalau saya tidak salah terdakwa.
Maaf, tersangka dalam hal ini yang sudah terpidana adalah AG gitu.
Jadi ini sebenarnya sudah perkara yang jauh lebih mudah dibandingkan dengan.
Kalau kita bandingkan kasus yang dekat-dekat disidangkan dalam tahun 2023 ya.
Ada kasusnya Sambo dan juga Teddy Minahasa.
Sehingga banyak publik yang bertanya.
Apa kemudian yang menjadi kesulitan atau kemudian mengakibatkan hal ini.
Perkara ini tidak.
Segera kemudian disidangkan di pengadilan.
Jadi itu hal yang menurut saya sangat masuk akal untuk dipertanyakan.
Tapi sudahlah, kita nggak akan kembali ke belakang begitu.
Sekarang sudah disidangkan.
Tinggal kita melihat apakah proses dalam penegakan hukum acaranya dan keadilan bagi korban akan terwujud atau tidak.
Baik, ini kan sambil diputarkan visual di samping layar kita bersama ini.
Mas Heri, sedang berlangsung sidang Shane Lucas.
Seperti apa Anda memprediksi dakwaan yang dibacakan?
Apakah sama, apalagi kalau kita berkaca dari konstruksi hukumnya sama.
Penganiayaan berat yang dilakukan oleh dua orang pelaku ini.
Ya, ketentuan dalam satu tindak pidana yang di dalamnya kemungkinan ada lebih dari satu pelaku.
Pastikan ada porsi atau peran dari masing-masingnya.
Maka secara umum dakwaannya tidak akan jauh berbeda dari pelaku yang dianggap paling bertanggung jawab.
Kalau dalam kasus ini Mario Dandy.
Nah, kalau share ini dengan menggunakan ketentuan yang ada dalam pasal 56 KUHP, maka biasanya bicara tentang pembantuan.
Nah, pembantuan itu kan ada dua jenis ya.
Yang saya ketahui itu ada pembantuan pada saat kejahatan dilakukan atau sebelum kejahatan dilakukan.
Nah, tinggal kemudian mengkonstruksikan saja.
Tapi pada umumnya ini kalau kemudian ada relasi langsungnya dengan Mario Dandi.
Maka nggak akan jauh beda sebenarnya dari dakwaan yang dibacakan.
Tinggal perannya saja yang dicuplikan di situ yang berbeda.
Tapi secara umum untuk tempus, locus delicti, saya rasa itu sama saja. Gitu.
Tidak ada yang berbeda.
Baik, kalau kita merespon bagaimana tadi kuasa hukum Mario Dandy juga menyatakan ke publik, ke media.
Tidak mengajukan eksepsi karena mau melanjutkan ke pembuktian nanti.
Apakah ini kerap dilakukan kuasa hukum atau tim dari yang berperkara dalam suatu sidang?
Mengajukan atau tidak mengajukan eksepsi dalam sidang perdana pembacaan dakwaan, Mas Heri?
Dalam praktek banyak kita temukan hal serupa ya.
Dan saya rasa ini adalah salah satu pilihan yang rasional yang dilakukan oleh tim kuasa hukum.
Karena rasa rasanya untuk membuat eksepsi diterima sehingga putusan sela dan kemudian tidak sampai pada.
Pokok perkara sangat kecil kemungkinannya ya.
Karena kalau bicara tentang domain dari PN-nya, saya rasa untuk kasus ini sudah sangat tepat disidangkan di pengadilan negeri tersebut.
Gitu ya. Sehingga dalil-dalil yang untuk mematahkan ke arah sana kan rasa-rasanya tidak bisa ditemukan.
Maka lebih baik memang di pembuktian saja bertemunya.
Dan ini kan kasus yang sudah viral beberapa bulan belakangan ya.
Maka sejatinya pencarian atau upaya untuk membuktikan itu tidak menunggu di persidangan.
Sehingga lebih baik memang langsung masuk kepada intisari pokok persoalan saja.
Ini menurut saya adalah catatan dari apa yang dilakukan oleh kuasa hukum.
Kalau saya jadi kuasa hukumnya juga akan melakukan hal yang sama.
Baik, ini kan kalau kita ikuti apa yang menjadi statement.
Dari pengadilan bahwa akan menghadirkan 17 saksi dalam sidang untuk Mario Dandi dan juga Shane Lucas.
Kira-kira dari saksi yang dihadirkan, Anda melihatnya yang hanya di TKP saja atau ikut melibatkan dari ayah Mario Dandi juga?
Ya, tentu akan melihat dari kualifikasi pengertian saksi ya.
Bahwa saksi itu kan sesuai definisinya orang yang melihat, mendengar, dan mengalami sendiri suatu perbuatan pidana.
Maka sangat mungkin untuk mencari kebenaran atau menggali kebenaran materialnya akan dihadirkan sesuai kualifikasi tadi.
Tidak menutup kemungkinan ya anggota dari keluarga termasuk ayah dari korban juga dihadirkan sebagai saksi.
Karena tentulah pihak pertama yang mengetahui kondisi kebenaran dari peristiwa itu tentulah pihak orang yang paling dekat kan dengan si korban ya.
Di keluarga dan pastinya adalah orang tua.
Nah, ini yang.
Akan kemudian digali informasinya terkait dengan seputar kejadian tersebut ya.
Sehingga tadi saya katakan bahwa dalam hal ini memilih saksi dalam pembuktian adalah sangat penting untuk membuktikan satu hal.
Baik membuktikan yang sebaliknya tidak bersalah atau memang membuktikan seseorang itu bersalah di muka hukum. Gitu.
Baik, menjawab keraguan publik terhadap perlakuan istimewa.
Atau privilege untuk seorang Mario Dandi seperti apa Anda melihatnya, Mas Heri?
Karena ada perpindahan lapas dari Cipinang, Jakarta Timur menjadi Rutan Salemba.
Apakah benar banyak spekulasi di luar sana yang mengatakan bahwa ada keistimewaan yang diberikan kepada Mario Dandi?
Ya, seharusnya perpindahan ini kan tentunya ada alasan yuridisnya juga ya.
Alasan keamanan kalau memang diajukan demikian ya.
Tapi kalau kita lihat selama itu masih posisi di Jakarta, saya rasa tingkat keamanannya pasti relatif baik ya.
Sehingga sebenarnya tidak, kita perlu menggali juga itu.
Walaupun ini tidak berkaitan langsung dengan kasus ya.
Mengapa kemudian ada opsi untuk kemudian dipindahkan tadi.
Nah, ini kan kalau pindahkan ke Salemba, apakah mungkin dari.
Pertimbangan-pertimbangan khusus lain.
Ini yang lebih paham pasti teman-teman di lembaga pemasyarakatan ya.
Mungkin bisa tanya juga baik institusi yang paling dekat adalah Kemenkumham yang mengatur hal tersebut ya.
Tapi sekali lagi untuk adanya hal hal yang bersifatnya khusus, tentunya ini kita tolak ya.
Tidak boleh ada perlakuan khusus apalagi untuk kasus yang sebenarnya ini masuk kategori yang banyak kita temukan di lapangan.
Diberlakukan khusus karena seorang Mario Dandy, tentunya banyak orang yang akan menuntut hal yang sama di perkara yang seperti yang disidangkan pada hari ini.
Ini jadi tuntutan masyarakat nantinya.
Nah, ini jadi bola liar yang menurut saya harus segera dihentikan dan diberikan penjelasan secara layak.
Mengapa kemudian terjadi perpindahan tadi.
Apakah mungkin ada proses pengajuan?
Nah, kemudian apa isi pengajuannya.
Ini kan sebagai pembelajaran publik juga nih.
Untuk mengetahui dan mengawal kasus ini.
Agar dugaan dugaan terkait dengan adanya perbedaan eksklusivitas dari perlakuan atau treatment ke seseorang itu bisa kita tampik begitu ya, bahwa itu tidak benar adanya.
Maka perlu ada komunikasi, perlu ada informasi yang menjelaskan hal ini.
Mas Heri, kemudian apakah persidangan kali ini memuat unsur politis?
Ayah Mario Dandi, Rafael Alun Trisambodo ini kan juga tersangkut kasus dugaan tindak pidana pencucian uang.
Tapi nanti dijawab usai jeda.
Kami harus break.
Mas Heri, tetaplah di CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Pemirsa, Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama saya.
Heranof Al Bashir dan sudah tersambung kembali dengan pakar hukum pidana dari Universitas Tarumanegara, Pak Heri Firmansyah.
Mas Heri, kita lanjutkan kembali soal sidang pada hari ini untuk perdana.
Mario Dandi dan juga Shane Lucas. Tadi sempat disinggung sebelum jeda.
Mas Heri, pertanyaan saya soal apakah kemudian ini mengandung unsur politis ketika sidang digelar pada hari ini.
Apalagi Mario Dandy ini ayahnya yaitu Rafael Alun Trisambodo ini tersangkut kasus tindak pidana pencucian uang, Mas Heri. Ya, kalaulah maksud dari kata politis itu berkaitan dengan Pilpres 2024, itu saya rasa agak jauh ya. Dan kemudian berkaitan dengan konteks di luar dari tanggung jawab pidananya juga saya rasa terlalu jauh. Karena memang ini.
Hal-hal lain yang kemudian terungkap pasca dari tindakannya Mario Dandi kan.
Ini yang menurut saya secara mandiri dan tidak ada kaitannya dengan Mario Dandi itu sendiri ya.
Cuman ketika penyidik itu mengetahui ada satu tindak pidana itu kan bisa macam macam dari informasinya ya.
Apakah dari masyarakat atau ketika terjadi penyidikan satu tindak pidana baru ketemu nih ada tindak pidana lain.
Jadi saya rasa ini satu hal yang masih dalam konteks hukum ya satu hal yang naturaliah ya secara wajar.
Tidak ada unsur politis sedikit pun.
Bahkan saya juga bingung kalau nanti menjelaskan dengan konteks politisnya tadi itu apa.
Karena saya tidak sama sekali tidak melihat ada unsur itu dalam perkara yang menimpa Mario Dandy dan juga orang tua korban ya. Maaf, orang tua pelaku.
Baik, kita kembali soal substansi dari isi dakwaan pada hari ini, Mas Heri.
Menarik kalau kita simak apa yang disampaikan oleh majelis hakim.
Isi dakwaan tidak boleh dipublikasi karena mengandung unsur asas kesusilaan dan juga anak berhadapan dengan hukum yakni AG.
Kemudian kami mendapat informasi dari lapangan.
Isi dakwaan ini sudah menyinggung soal aksi free kick yang dilakukan oleh Mario.
Artinya memang dalam dakwaan ini dijabarkan begitu detail isi kronologi kejadian penganiayaan berat terhadap David Ozora, Mas Heri.
Pada hakikatnya itu sidang kan dibuka dan dinyatakan terbuka untuk umum ya pada semua tindak pidana.
Tapi memang mengacu pada ketentuan di KUHAP 153 ayat 3 KUHAP kan memang ada pengecualian.
Untuk kasus itu tidak terbuka untuk umum atau dikatakan disidangkan secara tertutup.
Misalnya untuk perkara-perkara yang berkaitan dengan anak, kesusilaan.
Nah, ini ada rasionalitas hukumnya di sana, Mas.
Jadi memang bisa dipahami di situ.
Terkait dengan adanya dakwaan tadi yang menyinggung secara gamblang terjadinya suatu tindak pidana.
Memang sejatinya begitulah cara membuktikan jaksa penuntut umum.
Ya, bagaimana dia melakukan tindak pidana, apa yang dia lakukan.
Itu kan yang harus terekam atau tersirat dan tersurat jelas ya oleh jaksa penuntut umum.
Sehingga orang itu tahu dan memahami dakwaannya.
Dan juga bisa menyiapkan pembelaan berdasarkan dakwaan yang diajukan oleh jaksa penuntut umum.
Dan semakin membuat ini perkara terang benderang, maka akan semakin sulit untuk membuktikan sebaliknya kan.
Saya rasa ini hal yang menurut saya patut dikedepankan dalam suatu dakwaan.
Baik, artinya jaksa sudah mempertimbangkan dalam dakwaan BAP yang dinyatakan oleh orang yang melihat langsung atau saksi mata.
Yaitu orang tua teman dari David Ozora di lokasi melihat aksi tendangan tersebut, begitu ya Mas Heri?
Dan ini kan dalil yang kemudian agak.
Dalil dan fakta hukum yang.
Tidak bisa dibantah lagi ya.
Ataupun kalau mau coba dibantah ya silahkan saja.
Tapi kan akan sangat sulit untuk membantah seseorang yang melihat dengan mata kepala sendiri ya.
Bukan mendengar dari orang lain, tapi melihat bahwa ada korban di sana dan di dekatnya ada pelaku.
Dan pelaku mungkin pada saat itu juga masih melakukan penganiayaan.
Nah, ini kan bagaimana bisa membantah itu ya, kalau logika manusia biasa ya menurut saya sangat sulit untuk bisa membantah hal-hal yang sudah.
Secara terang benderang seperti itu ya.
Kemudian kalau kita melihat gestur dari Mario Dandi pada hari ini termasuk juga Shane Lucas seperti apa?
Meskipun Anda bukanlah pakar gestur, Mas Heri, tapi saya minta mungkin apa ya, melihat mental kemudian fisik dari seorang pelaku hadir di persidangan seperti apa?
Ya, mungkin ini juga sudah konsultasi ya dengan penasihat hukum ya, sehingga.
Pakaiannya juga rapi, sopan gitu kan.
Pakaiannya dengan menggunakan warna putih, ini kan menyimbolkan mungkin kesucian, bahwa ada ketulusan di sana.
Ingin ya mungkin arahnya pasti ingin menarik simpatik lah ya.
Bukan ke publik, tapi lebih kepada hakim yang menyidangkan perkara gitu.
Itu hal yang biasa dan sangat wajar dilakukan.
Karena kadang ada gimmick-gimmick yang perlu dilakukan dalam suasana sidang.
Pengadilan itu yang kadang sifatnya memang tidak teknikal banget, tapi bisa saja jadi unsur pembeda dalam keyakinan hakim ya.
Itu coba untuk diraih simpatinya menurut saya.
Tapi kalau ada juga style hakim yang mungkin tidak terlalu fokus pada hal itu, tapi lebih kepada substansi perkaranya.
Jadi ini bisa menguntungkan, bisa juga tidak menghasilkan apa-apa ya, tergantung nanti penilaian hakim.
Karena ketika kita bersidang itu kan bagaimana kita menyentuh atau meraih hati hakim untuk melihat pembuktian siapa yang sebenarnya lebih berbobot dan bernilai guna dan memiliki kebenaran material tadi ya.
Baik, melihat profiling atau profil dari komposisi majelis hakim pada hari ini tidak jauh berbeda ya.
Ada nama yang kerap kita kenali di persidangan pada hari ini, yaitu Alimin Ribut Sujono.
Ini kan yang sudah.
Sebelumnya memperkarakan perkara dari Verdi Sambo.
Mungkin terlalu jauh kita berbicara soal putusan nanti terhadap vonis Mario Dandi dan juga Shane Lucas.
Tapi kalau Anda melihat hakim atau majelis hakim pada hari ini yang memberikan juga vonis terhadap Ferdy Sambo, seperti apa Mas Heri?
Apakah ada prediksi ke depan hukuman yang akan diterima oleh Mario Dandi dan juga Shane Lucas akan berat?
Seperti Ferdy Sambo.
Ya, kalau yang menarik untuk prediksi sekarang tuh Indonesia Argentina.
Jadi kalau kasus ini agak berat kita memprediksi.
Tapi saya mau mengatakan begini, bahwa Pak Alimin ini berarti hakim yang sudah malang melintang ya.
Yang sudah baik terkait dengan di dunia hukum.
Pasti pengalamannya sudah banyak.
Tekanan publik yang dirasakan dalam kasus kasus besar beliau sudah hadapi dan mampu melewati itu.
Contohnya tadi sudah disebutkan di kasusnya Pak Sambo itu kurang apa ya tekanannya.
Begitu luar biasa bagian pro maupun kontra.
Begitu kan, dengan banyak.
Drama-drama queen-nya juga kan kalau kita catat gitu kan.
Tapi beliau tetap bisa mengambil poin-poin yang menarik dalam fakta fakta persidangan.
Saya rasa kita patut apresiasi itu dan itulah yang kemudian mengapa beliau kemudian memimpin perkara ini ya.
Untuk menyidangkan, memeriksa, dan memutus nanti dalam perkara ini.
Saya rasa itu pertimbangan yang sudah sangat baik ya.
Bahwa dalam kasus-kasus semacam ini memang perlu orang yang berpengalaman.
Bukan dari segi umur saja.
Jadi umur kadang kan nggak menentukan ya bahwa orang itu punya pengalaman atau tidak.
Tapi kita akan melihat dari rekam jejak beliau ketika menyidangkan perkara dan juga bukan hanya sidangnya saja.
Tapi bagaimana buah pikir dari persidangan, dari kalau kita ikut dalam persidangan yang disidangkan oleh beliau juga.
Melihat bagaimana bentuk-bentuk pertanyaan yang diarahkan itu adalah bentuk pertanyaan yang menurut saya membuka banyak hal dan kadang bisa.
Menyadarkan kita bahwa inilah sebenarnya ada fokus tujuan dalam pembuktian yang perlu dicari.
Karena hakim sifatnya adalah harusnya netral dalam perkara ini.
Dia hanya pada keadaan.
Maka dia harus punya cara untuk membongkar katakanlah hal-hal yang sudah ditutup-tutupi dengan skenario tadi.
Nah, itu yang kita saksikan di kasus Sambo kemarin gitu.
Baik, terima kasih untuk analisa Anda bersama kami siang ini, Mas Heri Firmansyah.
Kita harapkan memang sidang ini akan berjalan dengan adil.
Seadil-adilnya, tidak berat sebelah dan juga tidak ada intervensi dari satu pihak mana pun.
Dan kami ucapkan selamat melanjutkan aktivitas Mas Heri Firmansyah selaku pakar pidana dari Universitas Tarumanegara Jakarta.
Selamat siang, Assalamualaikum Mas Heri.
Waalaikumsalam, terima kasih Mas.